Kita ke informasi selanjutnya, Lembaga Survei Development Technology Strategy DTS Indonesia.
Merilis hasil survei terkait tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Kondisi ekonomi nasional di 2 tahun pertama Jokowi Ma'ruf menjabat ini dinilai memburuk oleh responden.
Survei melibatkan 2.046 responden yang terdiri dari 29 provinsi dan margin of error sebesar 2,17%.
Survei tersebut dirilis melalui konferensi pers virtual pada Minggu sore.
Hasil survei menunjukkan memburuknya ekonomi tidak lepas dari kondisi resesi yang melanda Indonesia bersamaan dengan pandemi COVID-19.
Serta kualitas sumber daya manusia menjadi 5 poin tertinggi yang dinilai responden.
Menjadi masalah utama nasional selama pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun pemerintah dinilai memiliki kinerja yang baik dalam hal pelayanan publik.
Meski isu korupsi dan suap masih menjadi catatan bagi pemerintah.
Apalagi dua isu utama adalah isu pemulihan ekonomi dan isu kesehatan masyarakat yang kurang lebih tahun 2021 kita sudah on the track ya.
Dan seterusnya tentu kita akan berharap bisa tetap bertahan dengan jalur yang seperti saat ini.